Aku kepikiran sama batu bata, Bu.
Tadi aku ajak ngomong dia.
Aku minta dia buat balik lagi ke rumah papanya.
Ya dia ngotot sih gak mau.
Tapi aku jelasin ke dia, Bu.
Aku bilang kadang emang kenyataan yang kita hadapin itu gak sesuai sama keinginan kita.
Tapi kita harus kompromi sama orang lain.
Supaya kita gak jadi manusia yang egois.
Tapi aku jadi kepikiran, Bu.
Mama bisa cariin aku gaun pesta buat temen aku.
Gaun lama mama juga gak apa-apa.
Mama pasti mau dong.
Mama seneng banget bisa bantuin kamu.
Kamu mau ngenalin temen kamu ke mama ya?
Gak sekarang, Ma.
Ya udah, Mama juga gak maksa kamu kok.
Kamu minta bantuin mama begini aja.
Mama udah seneng banget.
Nanti Mama telepon butik langganan Mama.
Mama suruh cari dress yang paling bagus, yang paling cantik untuk teman kamu itu.
Kuning.

Pasti ya Mel, pasti birthday party lo bakal jadi spectacular banget.
Of course dong, soalnya kan gue punya bokap yang super amazing.
yang bisa penuhin semua kemauan gue
Pakai nih untuk ulang tahun Mel.
Semua orang tua itu pasti mau ngebahagiain anaknya.
Dan percaya sama gue deh.
Gak sedikit loh yang mereka korbanin buat bikin kita bahagia.
Ya, namanya juga hidup.
Kadang ya, kenyataan yang kita harus hadapin.
Itu gak sesuai sama keinginan kita.
Tapi kita harus coba untuk berkompromi sama orang lain.
Supaya kita nggak jadi manusia yang egois.
Gue gak bisa lupain semua omongannya usus goreng.
Meskipun gue kesel sama dia.
Tapi gak tahu kenapa.
Semua omongannya usus goreng itu malah gampang banget masuk ke gue.
Pangeran jadi datang gak ya ke ulang tahunnya Mel?
Di luar sih hujan deras banget.
Tapi kayaknya semua fasilitas pangeran udah dibalikin deh sama papanya.
Hujan deras kayak gini gak akan jadi masalah buat dia.

Besok kan ibu mulai kerja.
Jadi ibu tuh pagi udah harus jalan.
Tapi ibu pasti usahain untuk bisa bikin sarapan buat kamu ya.
Jadi besok kamu tinggal panasin.
Ya Put ya.
Kamu dari tadi gak dengerin ibu ngomong apa?
Besok ibu tuh mulai kerja, Put.
Dan ibu jangan khawatir.
Nanti aku akan bertanggung jawab sama semua tugas aku dan juga soal rumah.
Tapi kamu ngelamunin apa sih?
Aku kepikiran sama batu bata, Bu.
Tadi aku ajak ngomong dia.
Aku minta dia buat balik lagi ke rumah papanya.
Ya dia ngotot sih gak mau.
Tapi aku jelasin ke dia, Bu.
Aku bilang kadang emang kenyataan yang kita hadapin itu gak sesuai sama keinginan kita.
Tapi kita harus kompromi sama orang lain supaya kita nggak jadi manusia yang egois.
Tapi aku jadi kepikiran, Bu.
Aku berlebihan gak ya ngomong kayak gitu sama dia?
Itu gak berlebihan, Put.
Karena memang pangeran itu ya butuh orang yang bisa ngasih pengertian ke dia.
Pakai cara yang lembut.
Dia kan emang orangnya itu apa ya, keras kepala ya, suka maksain kehendak kan.
Jadi dia harus belajar untuk bisa gak terus maksain kehendak diri dia.
Pakai cara apa?
Ya bener kamu tadi.
Ini pesanan ibu.
Bu. Ah.
Diantar sama kurir.
Akhirnya sampai juga.
Permisi ya, Bu.
Iya, makasih ya, Bi.
Gaunnya udah datang.
Teman kamu pasti akan kelihatan cantik banget pakai gaun ini.
Kamu kasih teman kamu pakai kardusnya.
Biar kelihatan rapih.
Ini spesial untuk teman kamu.
Kamu bisa bawa sekarang.
aku berangkat sekarang
Nggak peluk mama.
pokoknya udah bales kan
Kamu berangkat ya.
Hati-hati di jalan.
Akhirnya pelan-pelan aku bisa deketin Rizky.
Sekarang aku jadi penasaran.
Siapa perempuan yang beruntung yang lagi deket sama Rizky.
Dia yang sedikit banyak merubah.
Sikap Rizky yang tadinya dingin.
Terima kasih ya, Pak.
Sebentar lagi datang, Pak.
Misi, Pak. Hah.
Itu Mel yang siapin semuanya.
Kamu udah tinggal berangkat aja.
Kalian juga gak apa-apa kan kalau pergi sendiri?
Nanti biar mobil kita berdua ngikutin dari belakang aja.
Kalau gitu kita pamit duluan ke mobil ya, Om.
Hati-hati ya. Yo. Yo.
Jangan lupa dibawa.
Ganteng banget anak papa.
udah berangkat sana